DPD PDI Perjuangan DKI Jakarta memecat Cinta Mega dari jabatan anggota DPRD DKI.
Buntut bermain game di tablet saat rapat paripurna beberapa waktu lalu.
Dilansir dari cnnindonesia.com, Ketua DPD PDIP DKI Jakarta Adi Wijaya
Sanksi dijatuhkan kepada Cinta Mega saat rapat pleno yang digelar DPD PDIP DKI Jakarta pada Selasa malam.
Adi juga menambahkan pihaknya akan mengirimkan surat pengajuan pergantian antar waktu ke DPP PDI Perjuangan.
Untuk selanjutnya ke Komisi Pemilihan Umum Daerah atau KPUD.
Adi Wijaya juga menyampaikan permohonan maaf atas tindakan yang dilakukan Cinta Mega pada rapat paripurna DPRD.
Sebelumnya Cinta Mega kedapatan terekam kamera sedang bermain game saat rapat paripurna.
Tentang pertanggungjawaban pelaksanaan anggaran.
Pendapatan dan Belanja Daerah Tahun Anggaran 2022 di Gedung DPRD DKI.
Saat itu Cinta Mega berdalih ia lupa mematikan tabletnya saat rapat sudah dimulai.
Tim Liputan CNN Indonesia.